Persekutuan Gereja Indonesia dan juga Konferensi Wali Gereja Indonesia mengusung tema Natal 2017.
Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu.
Pesan Natal ini kembali menekankan perdamaian dan juga kasih.
Tema ini sebagai refleksi situasi kebangsaan dan kekristenan saat ini.
Yang mulai terpolarisasi atas isu ras, agama, dan ideologi selain Pancasila.
Dengan tema ini diharapkan umat Kristiani bisa berdamai dengan hati.
Dan menularkan ke komunitas serta menularkan spirit kedamaian ke masyarakat lebih luas.
Sehingga polarisasi itu bisa diminimalisasi.
PGI berharap umat Kristiani tetap tenang menghadapi beragam isu yang diwarnai pro dan juga kontra.
Di internal maupun eksternal gereja.
Kali ini pesan Natalnya temanya adalah hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu.
Ini diambil dari Kolose pasal 3.
Lewat pesan Natal ini, kita ingin menekankan supaya ada perubahan dalam pribadi setiap orang Kristen gitu ya.
Kedamaian itu menjadi sesuatu yang memberi spirit ya bagi setiap umat Kristen.
Untuk melihat dan menjalani kehidupan dalam relasi dengan masyarakat dan orang.
Orang yang berbeda dalam kehidupannya sehari-hari.